Gimana sih ini, Mbah? Aduh. Aduh, bodoh.
Teklok, maaf, maaf, maaf, udah ketiban sepeda begini. Mbah.
Wah.

Cakep.
Alvin diculik. Kita harus tolongin Alvin.

Robot, robot, robot, robot apa sih lagi? Mana robot? Mana robot? Hah?
Dong mukanya panik gitu?
Yaudah, kalau gitu kita sembunyi.
Mbah mau cari Alvin dulu.
Mau ke mana? Ntar dulu.
Udah ikut sembunyi aja, Mbak.
Ma, biar, Ma.
Alvin harus diselamatkan.
Biarkan Mbah pergi dulu.
Mbak, hati-hati, Mbak ya. Iya.
Mbah, jangan ditinggalin aku, Mbah.
Dong, itu larinya ke arah sana.
Terus kita ngejarnya pakai apa?
Eh, pinjam sepedanya ya.
Ngejar itu penjahat.
Mas, pinjam sepedanya.
Eh, Pak, Pak, Pak, Pak.
Gak usah nangis.
Sebentar doang kok.
Sini naik sepeda Mbak yang gedean.
Itu sepedanya pulangin.
Nggak jadi, nggak jadi.
Ini nih sepedanya, oke?
Hah, itu aja nangis. Ah.
Kita berangkat, Bah.
Madepnya ke sana.
Aduh, gimana sih?
Yang bawa siapa, Mbah?
Iya, depan. Jangan lupa.
Pegangan yang kencang, bodong.
Kita kejar penjahatnya.
aku diselinga marysong jahat pak
kalah kalau pasti menang
Wah, bajainya tenggelam.
Bajai.
Ayo nongol, Bajak.
Aduh, gimana sih, Mbah?
Maafin ya dong, Mbak udah nggak kuat, dengkul Mbak teklek.
Maaf, maaf, maaf, udah ketiban sepeda begini.
Eh, Mbah, aku juga badannya remuk ini.
Alvin, maafin Mbak ya, nggak bisa ngejar mobil penjahat.
Mendingan kita balik aja ke pantai deh, Mbah.
Sebenarnya sih udah mau ngomong, Bah.
Loh, loh, ada apa sih? Kok wajahnya
Pada sedih seperti itu, kenapa toh?
Baja di laut.
Apa? Tenggelam bajainya Mbak.
bajanya kesayangan mbak tenggelam
bajanya kesayangan mbak tenggelam
Bajai bisa.
Layangan Bang tenggelam.
Gelap.
Bajai.
Wah.
Bajaiku.
Kalau kamu rusak, gimana bawa pulangnya?
Oh gitu bajajnya kita ikat di belakang bis aja.
Boleh, ide bagus tuh.
Mendingan bajunya kita bawa pulang aja dulu.
Iya, Alvin nanti kita laporin polisi.
Sekarang kita pulang aja dulu ya, Mbah.
Bawa tuh anak.

Aduh, sakit. Aduh.
Jeep, tangki air, tangkap Alvin dan mutiara alam semestanya. Cepat kejar! Ogah, robot aja kagak bisa masuk. Ntar gua kalau masuk kesetrum lagi. Nggak mau. Tabir listrik itu cuma
Bisa menghalangi robot, tapi manusia bisa menembusnya. Iya dah. Siap, Toyong. Mana, Mbah? Kira-kira masih bisa nggak nih?
Ini udah lagi diusahakan. Waduh, benar, Mbah. Matanya sudah melek, Mbah.
Alhamdulillah, Jai, kamu sudah bisa hidup lagi. Bajai cuma pingsan. Ya biarpun kamu pingsan, tapi
Mbah tetap sedih. Tapi Bajai lebih sedih karena.
Nggak bisa menjaga Alvin, Mbah.